Dandannya udah belum?
Eh, yang dibahas dia mau makan.
Sibuk-sibukin diri dengan hal yang positif.
Sama kayak Cus Mirna. Lagi sibuk.
Semoga Andin dan Aldebaran.
Menikmati quality time mereka berdua.
Rena sudah bisa mengerti kok.
Terus kita mau nunggu sampai jam berapa?
Ini udah jamnya pulang kantor loh.
Tapi Elsa belum kelihatan juga.
Kok Nino ada di sini?
Aku nggak tahu juga.
Dia ngapain ke sini?
Aduh ya Allah.
Semoga Elsa gak bikin masalah apa apa ya.
Coba aku ngomong sama Nino.
Udah, Pak, udah kita tunggu di sini aja.
Cuman aku penasaran dia ke sini pasti kan mau ketemu sama Elsa.
Iya, jangan, udah, Pak.
Kita biar di sini aja.
Gak usah masuk.
Nanti kalau kita masuk ke dalam ya percuma dong.
Dari tadi kita nungguin di sini yang ada sia-sia.
Sebetulnya ini mengganggu mood aku kerja.
Kalau sampai harus ketemu Elsa lagi di sini.

Ini salah satu kesempatan untuk menghidupkan kembali perusahaan aku yang hampir mati suri.
Belum lagi mengembalikan perusahaan papa yang habis kebakar.
Dia sempat bantu menemani mama saat kita di Malang karena kebakaran itu.
Kita udah berpisah pun kamu masih aja ada dalam kehidupan aku.
Paling tidak, aku tidak boleh bawa masalah pribadi dalam pekerjaan.
Ini peninonya sudah datang.
Dari tim Pak Bobi untuk mengurus perusahaan Pak Nino.
Duh, udah gak sabaran nih gue pengen ngerjain Nino.
Pak Nino, saya sudah melihat konsep.
Tapi kok kayaknya agak jelek ya?
Sayangnya ini bukan tempat aku.
Jadi aku nggak bisa asal menyanggah.
Apalagi di depan orang-orang dan para staff yang penting.
Aku akan dengarkan dulu.
Meski aku bisa baca, sebenarnya tujuan utama Elsa adalah menjatuhkan mental aku.
Mengerti kan dengan maksud saya?
Tapi apa boleh saya bertanya?
Bagian mana yang menurut.
Masa saya harus ngejelasin?

definisi jelek itu seperti apa kalau kayak begini pak nino

elsa niat mempermalukan aku depan banyak orang

apalagi cara dia ngomong sama sekali tidak terdengar
Apalagi cara dia ngomong sama sekali tidak terdengar.
Seperti orang yang paham dengan konsep.

Sangat tidak profesional.
Gimana Pak?
Kita nunggu jawaban dari Pak Nino.
Konsep saya buat sesuai dengan briefing yang diberikan perusahaan Adi Cipta.
Semua saya ukur dan desain sesuai dengan permintaan.
Berdasarkan proyek yang akan dikerjakan.
Dari konsep yang sudah saya kirimkan by email.
Mohon Ibu Elsa jelaskan part mana atau desain sebelah mana.
Yang menurut Bu Elsa jelek.
Karena saya yakin saya sudah mengirimkannya tepat waktu.
Dan saya harap Bu Elsa pasti sudah membaca dan mempelajari semuanya.
Jadi pertanyaan saya balik lagi.
Boleh saya tahu part atau bagian mana dari desain ini yang menurut Bu Elsa jelek?
Dia sama sekali nggak bisa profesional.
Ini sih kayak pertarungan pribadi antara Elsa dan Nino sebagai mantan suami istri.

dia akan jadi mantan suami istri
Ini mengingatkan aku saat pertama kali aku dan Mas Al dinner.
Dulu dia tuh sangat ketus dan keras sama aku.
Pada akhirnya aku berhasil memecahkan batu itu.
Hati yang sekeras batu itu berani.

Ini aku deg-degan banget ini.
Kayak baru pertama kali ngedate.
Mas Al juga gak mau ganti baju di kamar bareng sama aku.
Apa nanti malam dia minta pisah kamar lagi?
Aduh, makin deg-degan deh.
Andin. Din. Ya.
Sebentar, Mas.
Cepetan ya.
Lapar nih. Bikin drop deh.
boleh tawar rpm anration dia
Andini Karisma Putri. Udah belum?
Ya. Aku cantik gak?
Kamu cantik sekali, Andini Karisma Putri.
Ditanya kok diem sih.
Aku tanya aku cantik gak?
Oh, cantik gak?
Kalau nggak cantik aku dandan lagi nih.
Aku nanya aku cantik apa enggak, disuruh makan.
Kamu aja ganteng loh, Mas.
Dan tampilnya cantik.
Pasti kalau aku suruh kamu ngomong I love you ke aku pasti susah.
Memangnya kekaguman itu perlu.
Emangnya kamu gak bisa lihat melalui tatapan saya ketika saya menang kamu?
Emangnya belum cukup ya?
Sebagai pujian meski tidak diungkapkan.
Dan jauh lebih berarti daripada ucapan yang memabukkan.
Kamu itu cantik, Andini Karisma Putri.
Dewi.
Sayangnya aja saya terlalu malu untuk ngomong.

janganlah tolong ya

saya terkena kayaknya